Persija Jakarta resmi memperkenalkan pelatih barunya Sergio Farias kepada publik Jumat pagi di Jakarta.
Pelatih asal Brazil ini dikontrak selama semusim dengan target membawa Persija kembali juara.
Setelah mengumumkan akan menggunakan jasa pelatih asal Brazil Sergio Farias awal pekan ini.
Jumat pagi, Persija Jakarta resmi memperkenalkan Farias ke hadapan publik pada acara jumpa pers di Jakarta.
Pelatih 52 tahun ini akan menangani skuad Macan Kemayoran selama semusim dengan opsi perpanjangan di akhir kontrak.
Varia tidak sendiri, pelatih yang sudah 14 tahun berkiprah di Asia ini akan membawa tiga pendamping.
Yang terdiri dari asisten, analis, dan penerjemah.
Direktur Olahraga Persija Ferry Paulus mengatakan sebenarnya Sergio sudah menandatangani kontrak sejak awal Januari.
Namun harus mengurus dokumen dahulu sehingga baru bisa diperkenalkan ke publik. Sergio adalah pelatih yang bisa dibilang menurut pandangan.
Di negaranya, kemudian juga berangkat ke Asia, ke Korea juga pernah meraih gelar juara, bahkan menjadi the best coach ketika tahun 2009 kalau saya nggak salah. Kemudian dia berangkat ke Asia Tenggara secara otomatis.
Kultur sepak bola Asia Tenggara juga sudah sedikit banyak.